Dalam dunia yang didominasi oleh angka dan transaksi.
Hingga hiruk pikuk pasar bursa yang tak pernah berhenti.
Terdapat kisah inspiratif tentang cinta, bangga, dan paham terhadap rupiah.
Yang menjelma menjadi tonggak keberhasilan ekonomi.
Di balik setiap mata uang, terdapat cerita perjuangan dan identitas bangsa.
Bangsa ini mencintai rupiah karena di dalamnya terkandung sejarah.
Keanekaragaman budaya, flora, dan alam Indonesia yang mempesona.
Ketika kita merenung lebih dalam, kita akan menemukan bahwa cinta terhadap rupiah
Lebih dari sekedar nilai nominal.
Melalui gambar utama pahlawan nasional.
Uang rupiah berbicara tentang mewarisi nilai-nilai luhur.
Dan menghormati jasa perjuangan mereka.
Yang telah mengukir perjalanan rupiah sejak awal.
Kebanggaan terhadap rupiah tak hanya datang dari kepemilikan fisiknya.
Tetapi juga dari pemahaman mendalam mengenai betapa rumitnya sistem ekonomi di baliknya.
Memahami bagaimana rupiah bergerak dan bagaimana kebijakan ekonomi mempengaruhi nilainya.
Adalah langkah yang memupuk rasa bangga akan mata uang kita.
Semakin kita belajar tentang rupiah,
Semakin kita merasa terhubung dengan bangsa ini.
Dan nilai-nilai yang dijunjung tinggi.
Saat kita memahami esensi cinta dan bangga terhadap rupiah,
Langkah selanjutnya adalah menerapkannya dalam tindakan.
Menggunakan rupiah dengan bijak dan bertanggung jawab adalah ekspresi nyata.
Dari kecintaan kita terhadap bangsa dan mata uangnya.
Ketika kita belanja produk lokal,
Berinvestasi dalam perkembangan ekonomi domestik.
Dan mendukung bisnis lokal.
Kita merangkul nilai-nilai yang menjadi dasar cinta dan kebanggaan terhadap rupiah.
Cinta dan kebanggaan pada mata uang nasional bukanlah hal yang klise.
Dalam era globalisasi yang terus berkembang,
Memelihara cinta dan kebanggaan terhadap mata uang kita.
Rupiah memiliki cerita yang begitu dalam dan berwarna-warni.
Saat kita memandang mata uang ini,
Kita tidak hanya melihat nilai nominalnya.
Tetapi juga inti dari cinta dan bangga terhadap bangsa kita sendiri.
Mari terus menghormati rupiah, bukan hanya sebagai alat tukar.
Tetapi sebagai simbol keberlanjutan perjuangan.